Aksi demo warga terjadi setelah seorang warga perumahan Gria Pasir Luhur.
Desa Pasir Kulon, Banyumas, Jawa Tengah.
Melakukan tes swab dan dinyatakan positif COVID-19.
Sebelumnya, warga yang positif COVID-19 sempat menolak dievakuasi ketika petugas desa.
Kecamatan maupun petugas kesehatan memintanya untuk diisolasi ke rumah sakit.
Namun setelah warga perumahan setempat melakukan demo,
Warga yang dinyatakan positif tersebut mau diisolasi ke rumah sakit.
Tadi sudah berusaha bersama-sama membujuk beliau.
Alhamdulillah dengan kesadaran, dengan kemauan tanpa paksaan.
Mau dan bersedia untuk dievakuasi, untuk dipindah ke rumah sakit.
Warga yang positif merupakan ibu rumah tangga.
Suaminya lebih dulu terpapar COVID-19 dan telah diisolasi di salah satu rumah sakit di Purwokerto.
Tim Liputan, CNN Indonesia.